Non? Nila mau menikah. Tadi Nila bilang kalau saya jujur sama Nonila, Nonila akan terima sama saya, Non.
Tadi pagi juga cincin nggak ada, Non.
Kamu salah paham, Gustaf.
Itu bukan masalah aku sama kamu, Gustaf.
Kamu salah pengertian.
Kamu salah ngerti.
Saya juga tahu alasan Non.
Enggak, bukan kayak gitu, Gustaf.
Sekarang mendingan Nonila pulang aja, Non.
Jam besuk udah habis.
Kalau besok saya udah bisa pulang.
Jadi Nonila nggak merasa perlu bersalah lagi sama saya, Non.
Ya Tuhan, kenapa hati aku terasa sakit sekali? Apa aku udah benar
Sama kamu, Gustaf. Enggak, aku nggak boleh kayak gini. Cincin dari Satria.
Malam ini justru menyadari.
Aku. Kalau Gustaf.
Yang cocok buat aku, tapi Satria, bukan Gustaf. Maafin.
Dari pagi sampai malam.
Sakit dari tadi.
Tahu.
Pantesan.

Kita nggak perlu susah.
Kita masih bisa bahagia.
Kamu jangan pikirin semua itu, kamu lupain aja ya.
Kita mulai lagi dari awal.
Yang pasti, aku selalu dukung kamu.
Ya ampun, Papa kasihan banget.
Sepatunya sampai bolong.
Ya, uang segini sih mana cukup buat beli sepatu papa.
Dre, kamu yakin kamu mau kerja dengan sepatu bolong itu?
Nanti kaki kamu tambah lecet.
Ini sepatu masih bisa dipakai kok.
Banyak orang yang nggak punya sepatu.
Kalau aku kan sepatunya masih bisa dipakai. Ya.
Aku berangkat ya, Ma.
Pokoknya aku doain hari ini lebih baik dari sebelumnya.
Ya udah ya, aku berangkat ya.

tetap cakep dengan apik

Kira-kira.

siap saja kerak
ki bagit fok
Biar aku aja yang bawain.
Nggak usah, nggak apa-apa. Ini biar aku yang bawa ya. Nggak apa-apa, aku aja. Kamu
Kan tunangan aku, masa aku biarin kamu bawa sendiri sih?
Aku aja ya. Aku jagain. Ya udah, makasih ya.
Mas Satria udah tunangan sama Mbak Lila.
Nggak mungkin lah ada Nonila di sini.
Dia kan udah jadi tunangannya Satria.
Sakit. Ya saya anterin aja.
Lara, Lara ngapain di sini?
Ini balon buat Om Gustaf.
Ini buat Om.
Lara memang anak yang baik.
pak yang ini harganya berapa pak
Mas, sepatunya, Mas, silakan Mas. Pilih, Mas. Keren-keren, dijamin kuat. Udah dijahit kok ini, 10 kali jahitan. Dek, sepatu, Dek, sepatu. Pak, yang ini harganya berapa, Pak? Nah, kalau ini adik saya kasih 50.000 aja, murah meriah.
Silakan, silakan, silakan sepatunya.
Ya Mbak, Mbak, mampir Mbak. Dicoba, dicoba boleh.
Pak, saya uangnya cuma ada 5.000, Pak.
Ribu. Terus itu urusan saya.
Ede, kalau lu mau beli sepatu ini, kamu harus ngumpulin dulu 50.000, bukan 5.000.
Kalau nggak bisa, mendingan lu pergi deh. Pergi, pergi. Daripada dagangan gue nggak laku.
Udah sana pergi.
Nggak punya duit mau beli sepatu.
udah sempat sempat
Gimana caranya supaya aku bisa dapat uang?
50.000.
Sita mau nyanyi nih, Sita mau nyari uang.
Soalnya papa saya sepatunya bolong.
Mudah-mudahan semua yang ada di sini mau bantuin Sita ya.
Enggak tuh. Dari tadi Mama ngeliat. Ke mana sih? Ja, kamu lihat Sita nggak?
Tadi sih aku sempat ketemu sama dia.
Terus dia bilang dia mau pergi.
Cuman dia nggak bilang mau pergi ke mana gitu.
Ya tadinya aku juga buru-buru sih.
Jadi aku nggak sempet nanya.
Aduh, ke mana sih tuh anak?
Kalau harga sepatu ini tuh 50.000.
Bukan 31.000.
Kurangan juga masih banyak, tahu nggak?
Pak, tolonglah sepatu itu tuh buat papa saya, boleh ya?
Harga modalnya aja masih kurang, masih jauh.
Mendingan lu cari dulu.
Ribu baru ku kasih.
Aku mau bantuin Bapak.
Yang penting Bapak mau ya ngasih sepatu itu ke Sita.
Udah sana pergi.
Lagian siapa suruh sih kerja di tempat saya?
Udah sana pergi.

Bantuin apa lagi, Pak?
Yaudah deh, bayar ini.
Satu ribu. Bener, Pak, 31.000, Pak.
Gak apa-apa, Pak. Ya.
Ikhlas kok Bapak.
Sebenarnya sih rugi kan kamu udah bantuin Bapak dari tadi pagi.
Makasih ya.
Hati-hati ya, awas hilang.